TNI Angkatan Udara menerima 4 pesawat tempur F-16 hibah dari Amerika Serikat di Pangkalan Udara Iswahyudi, Madiun, Jawa Timur.
Dengan kedatangan ini, dari 24 pesawat F-16 yang dipesan, tinggal dua pesawat yang belum tiba.
Pesawat tempur F-16 mendarat di Lanud Iswahjudi Madiun, Jawa Timur, Selasa siang.
Pesawat F-16C ini merupakan bagian dari hibah 24 pesawat dari Amerika Serikat.
Mestinya ini menjadi pengiriman terakhir, namun dua di antaranya mengalami masalah mesin hingga ditinggal di Hawaii.
Amerika Serikat memang memiliki kebijakan memberikan hibah alutsista yang dipandang terlalu banyak jumlahnya.
Negara penerima hanya membayar biaya pengiriman dan seperti Indonesia membiayai upgrade.
Ini kedatangan yang terakhir, batch terakhir dari jumlah total pesawat yang kita beli dari Amerika 24.
Sedianya hari ini tiba 6 pesawat.
Tetapi karena ada permasalahan mesin di Hawaii, dua pesawat terpaksa harus menunggu untuk perbaikan terlebih dahulu.
Namun sesuai rencana, 4 pesawat lainnya tiba di Iswahjudi hari ini dengan aman.
Yang dua kita masih menunggu konfirmasi dari Hawaii terkait perbaikan apa yang diperlukan agar pesawat siap untuk diterbangkan ke Iswayudi.
Pesawat ini sendiri terbang dari wilayah Amerika Serikat dengan singgah di Hawaii dan Guam.
Wilayah Amerika Serikat di Samudra Pasifik.
Angkatan Udara akan membagi dua penempatan F-16 ini.
Sebanyak 10 pesawat akan ditempatkan di Skuadron 3 Iswahyudi Madiun.
Dan 14 pesawat ditempatkan di Lanud Rusmin Nuryadin, Pekanbaru.
Inam Tohari, Madiun.